Maraknya kejahatan jalanan di Jabodetabek meresahkan masyarakat.
Aparat Polres Depok berpatroli menyisir jalanan di malam hari.
Dalam operasi Cipta Kondisi ini, aparat Polres Depok berjaga-jaga jika ada gerombolan geng motor atau ormas.
Yang melakukan sweeping atau warga yang mencurigakan berkeliaran di malam hari.
Tujuannya untuk menjaga ketertiban dan keamanan di wilayah Depok dan sekitarnya.
Selalu tiap hari rutin, bahkan kadangkala dilaksanakan bukan sekali semalam.
Sampai 3 kali.
Karena pertama, setelah pelaksanaan orang melaksanakan sholat, ibadah.
Itu kan lingkungan itu biasanya sepi yang ada di perumahan, kita itu perlu.
Elsa, seorang warga Depok, mengaku resah dengan banyaknya tindak kejahatan yang terjadi akhir-akhir ini.
Pasalnya, ia kerap bekerja sampai malam hari.

Dia tuh takut gitu loh. Apalagi kan yang diincar tuh perempuan gitu. Kita kan kalau perempuan nggak bisa ngapa-ngapain.

Baru tinggal di Depok aku 2 bulan.

Nyaman aja, tapi pas akhir-akhir ini udah.
Warga bisa ikut turut berpartisipasi menjaga keamanan lewat aplikasi seperti Halo Polisi atau Panic Button.
Jika melihat atau menjadi.
Menjadi korban kejahatan.
Syarah Mediana, Depok.